Inilah tiga mobil klasik yang terpajang di depan kantor Sekretariat Presiden yang ada di dalam Komplek Istana Kepresidenan Jakarta.
Dari namanya, mobil ini mengindikasikan adanya perlindungan lapis baja pada bodi dan kacanya sehingga tahan terhadap tembakan senjata kecil dan ledakan kategori tertentu.
Secara histori, Mercedes-Benz S280 Guard Bulletproof ini pernah digunakan oleh tiga presiden.
Yakni dimulai Presiden Soeharto, Presiden B.J. Habibie, dan Presiden Abdurrahman Wahid.
Kedua, ada Mercedes-Benz S280 W1.
Di Indonesia, Mercy ini akrab disapa dengan sebutan Mercy Barong.
Lantaran grill depan yang besar dinilai mirip figur mitologi Indonesia bernama Barong.
Mobil ini dibuat di Jerman.
pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Berbekal mesin 2800 cc 6 silinder, mobil ini bisa menembus kecepatan 100 km per jam dalam waktu 11 detik.
Mercedes-Benz juga digunakan oleh tiga presiden sekaligus, mulai era Presiden Soeharto, Presiden B.J. Habibie, dan Presiden Abdurrahman Wahid.
Terakhir, ada Cadillac Fleetwood Brougham.
Menjadi mobil yang paling tua di antara yang terpajang di Istana Kepresidenan kali ini.
mobil buatan amerika serikat pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Ini pertama kali digunakan oleh Presiden Soeharto untuk sejumlah acara kenegaraan.
Seperti menerima kunjungan Perdana Menteri India Indira Gandhi pada September 19.
Dan saat menerima kunjungan Sultan Brunei Darussalam Sultan Hassanal Bolkiah pada Oktober 1998.
Mobil dengan kapasitas mesin 4100 cc V8 ini kemudian diwariskan kepada Presiden B.J. Habibie di awal masa kepemimpinannya pada tahun
pada tahun seribu sembilan ratus delapan puluh

Dari total 3 unit mobil kepresidenan yang dipamerkan kali ini, mobil di sebelah saya yaitu Cadillac Fleetwood Brougham menjadi yang paling menarik secara sejarah ataupun historinya.
Karena mobil ini menjadi mobil buatan Amerika terakhir yang dipakai oleh pemerintah Republik Indonesia setelah tahun 19.
Karena setelah itu pemerintah Indonesia sampai dengan Presiden Joko Widodo ini selalu menggunakan mobil buatan Jerman, yaitu Mercedes-Benz.
Ketiga mobil kepresidenan yang dipamerkan.
Masih terawat dengan baik dan sehari-hari diparkir di garasi khusus yang berada di kantor Sekretariat Presiden.
Kami ingin memberi informasi, salah satunya memberi informasi kepada masyarakat bahwa tentunya di istana itu memiliki sebuah sarana atau kendaraan yang cukup bersejarah bagi kepala negara yang telah memimpin negeri kita.
Dan tentunya.
Kendaraan itu sampai hari ini masih dirawat oleh Seknek dan menjadi bukti sejarah bahwa ini adalah mobil kendaraan kepresidenan masa lalu.
Mobil-mobil dengan nilai sejarah tinggi ini akan dipamerkan selama bulan kemerdekaan dalam rangka peringatan HUT ke-76 Kemerdekaan Republik Indonesia.
Albi Pratama, Robi Bahtiar, Jakarta.